Terus bawa oleh-oleh buat bapak.
Sini, Bu aja yang simpen.
Pak, nanti jangan lupa ya, benerin gendeng yang bocor.
Kalau hujan itu, Pak, bocore mumet Ibu, Pak, mumet.
Bapak pinjem tangga dulu sama tetangga ya.
Pokoknya dibeneri, Pak.
Jangan lupa titik, tidak pakai koma.
Gue mau nyari tempat tidur yang enak.
Di sini berisik.
Udah atuh, Mot, ah, berisik.
Iya, saya jalan sekarang.
Kak Tisna, Laras minta jemput ya?
Saya aja yang jemput.
Kang Tisna di sini aja, duduk manis.

Din.
betul wah moi
Pulang. Udah. Lo kagak.
Cuma satu, Din. Kagak.
Sekalian lu bungkus.
Buat nyak lo. Itu buat nyak, bukan buat gua. Neng Laras. Iya, Kang. Ini, Neng.
Neng Laras mau ke mana? Mau ke kampus, Kang. Rapat panitia bukber.
Oh, itu Bang, Mas Pur lagi pergi. Kang Tisna lagi jemput Laras. Udah.
Bobi, ada apa? Mau ke mana? Mau ke kampus. Kuliah? Kan udah sore. Enggak, ada rapat.
Panitia buat bukber satu fakultas di kampus.
Bob, udah belum nanya nanyanya?
Udah Kang, jalan lagi aja. Hati-hati ya, Mbak. Iya, makasih Bobby. Iya, sama-sama.
Bubur, Neng? Iya, Bang. Maaf, Bang. Nggak jadi, Bang. Tadi udah beli bubur di pasar. Ya, maaf ya, Bang.
Pak.
Oh iya dah.
Nyari siapa ya?
Anak gua bukan Dedi namanya.
Saya mau ketemu Tajudin, Endin alias Dedi.
Lu kagak lihat gerobaknya udah kagak ada.
Saya nggak merhatiin.
Saya mau ke tempat Indro dulu, Be.
Ini sedikit oleh-oleh buat Babe sama Dedi.
Saya jalan dulu ya.
eh berjuang ya
oh tak ah
Kapan?
Nyampe di Jakarta.
Itu apa, Man?
Ini oleh-oleh buat lo.
Makasih ya, Man.
Apa itu, Pak?
Baru pulang dari Semarang.
Ibu aja yang simpen.
Nanti jangan lupa ya.
Benerin gendeng yang bocor.
Kalau hujan itu, Pak.
Mumet Ibu, Pak.
Bapak pinjem tangga.
Dulu sama tetangga ya.
Pokoknya dibeneri, Pak.
Jangan lupa titik.
Nggak pakai koma.
Dah, kelepek-kelepek ntar. Lu dengerin gua kagak sih? Awas, Bang. Ya, nanti kalau gua sobek, kalau sobek harus beli lo, Bang. Terus gimana, Man?
Sebenarnya gue seneng, bro.
Tapi sekaligus pusing.
Dia minta gua nikahin Tini abis lebaran ini.
Ya diterima aja, Man.
Tapi waktunya mepet, bro.
Gue mesti nyiapin itu dulu.
Iya, tapi kan itu kesempatan untuk Pak.
Bagas, makan dulu.
Ini teman Bapak.
Udah gede juga anak lu, Ndro.
Uang buat apa, Gas?
Buat main PS.
Nah, mau itu, Gas.
Jangan keseringan main PS ya.
Makasih ya, Pak.
Si Pur mana, Tis?
Katanya sih tadi teh mau nyari tempat rebahan yang enak.
Yang gak berisik.